Wali Kota Solo Gibran Rakabuming Raka menyayangkan pernyataan politikus senior PDI Perjuangan Panda Nababan.
Yang menyebut Gibran berhasil melenggang jadi wali kota Solo berkat cawe-cawe bapaknya Presiden Jokowi.
Menurut Gibran, ia berhasil jadi wali kota Solo karena dipilih oleh warga Solo.
Dan telah melalui seluruh proses yang ditentukan dalam pilkada.
Gibran merasa tidak ada yang aneh dengan pencalonannya sebagai wali kota Solo lewat PDI Perjuangan.
Menurutnya semua tahapan di internal partai sudah ia jalani sebelum berkompetisi pada Pilkada Solo tahun 2020. Ketika saya memilih, itu saya pasti akan kalah.
Meskipun Gibran menganggap ucapan Panda Nababan merupakan masukan yang bagus buat dirinya.
Ia berharap senior PDI Perjuangan itu tidak lagi mengumbar informasi yang membuat warga resah. Tiket, bukan masalah anak ini, anak itu. Saya kan udah sering ngasih contoh. Anaknya ini, anaknya itu maju, gagal. Dikasih tiket, dikasih karpet merah, dikasih keistimewaan.
Tidak mau memilih, itu saya pasti akan kalah.
Keputusan terakhirnya itu ada di warga masyarakat.
Bukan masalah tiket, bukan masalah anak ini, anak itu.
Saya nggak tahu Pak Panda kemarin ngomong apa, tapi ya udah, masukannya kami terima.
Nggih. Dan Pak Panda sendiri juga yakin kalau Mas Wali tidak akan ke mana-mana dan tetap stay di PDIP? Ya nek yakin.
Chu.
Oh ya, Pak Panda.
Oh enggak, beliau kan senior saya.
Gibran untuk maju sebagai cawapres 2024.
Sebelumnya, dalam bincang bersama CNN Indonesia Newsroom,
Selasa malam lalu, politikus senior PDI Perjuangan Panda Nababan mengingatkan kepada pemilih muda tentang etika berpolitik.
Haknya Gibran ini.
Cuma saya mau mengingatkan aja, terutama yang muda-muda itu.
Ada satu etika.
Kalau Presiden Jokowi bilang di DPR berpolitik dengan budi pekerti.
Tetapi Jokowi meminta ke Ibu Mega biar anaknya diistimewakan lah ini.
Alangkah tragisnya dengan gampang sekarang mau ditinggal.
Kalau Gibran kemudian maju keluar dari PDI Perjuangan.
Gak terbayang aku etikanya, tata keramanya, budayanya.